Itu, dua dari 14 pelaku kejahatan seksual dan pembunuhan terhadap siswi SMP di Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong masih buron.
Publik berharap penegak hukum bisa segera mengungkap kasus ini dan menjatuhkan hukuman seberat-beratnya.
Dua pelaku tindak kejahatan seksual dan pembunuhan terhadap korban YY, gadis 14 tahun asal Kabupaten Rejang Lebong, hingga kini masih buron dan dalam pengejaran kepolisian.
Sudah hampir 40 hari setelah kematian korban, dua pelaku ini masih belum bisa ditangkap karena menurut informasi yang saya dapatkan dari kepolisian.
Jejak para pelaku ini kerap berpindah-pindah dan para pelaku ini dipastikan adalah berasal dari kampung yang sama dengan para pelaku lainnya.
Kematian korban dengan cara yang sangat tragis ini masih menjadi pembicaraan publik di Kabupaten Rejang Lebong, dan saya akan mencari tahu apa tanggapan dan juga harapan warga terkait hukuman.

Layak untuk dijatuhkan pada para pelaku. Selamat pagi.
Kalau menurut Mas, apa hukuman yang layak untuk para pelaku baik yang masih anak-anak ataupun juga yang masih dewasa?
Kalau buat saya sih hukumannya seberat-beratnya, walaupun dia udah anak-anak, cuman pikirannya kan udah kayak setan ya. Jadi dihukum seberat-beratnya.
Di fotonya kita sebarin, terus juga bisa nanti dibuat apa dikebiri ya, nah, itu nggak apa-apa.
Biar seberat-beratnya, biar.
Biar tahu rasa lah.
Kalau menurut mbaknya seperti apa hukuman yang paling pantas untuk didapatkan para pelaku ini?
Kalau menurut saya sih hukumannya seumur hidup aja sih Mas ya.
Nggak usah dihukum mati atau gimana, biar dia tuh tahu gimana tuh rasanya.
Ya biar tersiksa lah gitu.
Tujuh pelaku anak-anak ini sudah dituntut dengan tuntutan jaksa selama 10 tahun penjara dan sidangnya akan segera dilanjutkan pada hari Selasa pekan depan.
Agenda pembacaan vonis dari majelis hakim.
Sementara 5 pelaku dewasa berkasnya masih akan segera dilimpahkan lagi ke kejaksaan untuk segera diadili dan 2 pelaku masih dalam pengejaran kepolisian.
Mahardika Utama, Rejang Lebong, Bengkulu.